Gambar buah semangka ramai berseliweran di media sosial belakangan ini sebagai tanda dukungan terhadap Palestina.
Kita sekarang lagi berupaya menurunkan harga tiket pesawat dan tidak akan menambah beban berat kepada masyarakat.
lebih tinggi dari kampungnya maka kampung yang di depan ini rumah rumah itu ketinggiannya lebih tinggi
Tentu yang kita jaga adalah mendekati Lebaran di kuartal kedua tahun depan.
Menyerang pada saat malam hari.
Dan masyarakat Indonesia berharap tim Garuda Muda akan menang dan dapat mengantongi kursi final.
Gerakan punggung dan pinggul secara bergantian atas bawah sambil melatih pernapasan.
Sehingga paling tidak dalam setiap harinya.
Menyertakan sertifikat Elsimil mulai diwajibkan bagi calon pengantin.
Kalau misalnya kulit kita barriernya nggak bagus, jadinya kering, makeup nggak nempel.
Dan di saat yang sama besar kemungkinan di koalisi tiga.
Ya, selamat sore semuanya.
Ada. Nah, ini orang ada yang menyebutnya sebagai batu dakon.
Pemudik menggunakan moda transportasi baik darat, laut, dan udara.